Masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, banyak anak-anak Indonesia yang tinggal di pedalaman dan pulau-pulau terpencil.
Tidak mendapatkan kesempatan untuk bisa mengakses buku-buku bacaan.
Nah, ada seorang pria bernama Ridwan Alimudin asal Polewali Mandar.
Dengan sukarela menyeberangi lautan dan membawakan buku bagi mereka.
Kisah Ridwan ini diangkat oleh CNN Indonesia Heroes beberapa waktu yang lalu.
Malam hari di Kampung Pambusuang, Balanipa, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Ada terang di salah satu sisi pantai.
Saya menemui Ridwan Alimuddin, seorang pria Mandar yang dikenal amat mencintai laut. Nanti kita bantu anu fundraising.
Seperti inilah kegiatan rutin Ridwan setiap kali hendak berlayar.
Bahkan semakin serius pada pagi hari.
Karena ini bukan pelayaran biasa dengan perahu biasa.
Ini pelayaran perahu pustaka.
Pak Ridwan, kenapa bikin Perahu Pustaka?
Ini kan saya biasa ke pulau-pulau kecil.
Jadi kadang itu anak-anak itu bisa tidak sekolah beberapa bulan.
Gurunya bolos.
Kalau di
Terus ini kan kalau pulau kecil itu, kalau di darat itu dia kayak di pedalaman.
Jadi dari pengalaman itu ya kebetulan ada juga teman mau bantu.
Kita mau ini adakan perpustakaan terapung untuk datangi mereka.
Meskipun ini kecil, tapi paling tidak bisa memberi pengalaman mereka membaca buku-buku yang berkualitas.
Hari itu perahu pustaka berlayar dari desa Pambusuang di Polewali Mandar ke arah barat.
Tepatnya ke pusat kota Majene.
Perjalanan tak seberapa mulus.
Ombak tinggi beberapa kali menghantam perahu.
Bahkan, air terus masuk ke dalam lambung perahu jenis bakgo ini.
Setelah 2 jam perjalanan, perahu pustaka akhirnya tiba di Taman Kota Majene yang terletak persis di tepi laut.
Karena kondisi laut pasang, kali ini perahu pustaka.
Tidak mengizinkan pengunjung naik membaca buku di atas kapal.
Seluruh buku diturunkan, digelar di taman kota.
Satu persatu anak dan orang tua datang ke Taman Kota Majene untuk membaca buku.
Orang bekas dicarinya. Ya, kura-kura memiliki empat kaki dan termasuk. Ternyata.
Biasanya baca bukunya di mana kalau nggak di sini?
Di sekolah banyak buku begini juga atau enggak?
Nggak banyak, bukunya sedikit ya.
Jadi Anda tidak setuju kalau misalnya dibilang ada survei atau ada penelitian minat baca orang Indonesia rendah? Iya, saya tidak setuju. Enggak.
Yang saya tidak setuju itu karena ini berapa kali kita jalan itu. Kalau
kepada perahu pustaka perahu pustaka yang berada di bawah

Selain BBM dan jasa pelayar, Ridwan juga harus menanggung biaya makan seluruh kru perahu pustaka selama berkeliling.
Di tengah segala kesulitan menjalankan perahu pustaka, Ridwan selalu kembali pada satu pemikiran sederhana.
Karena bagi perahu pustaka, sekali layar terkembang, surut kita berpantun.